Suruh interogasi teroris.
Kalau dia yang nanyain tuh teroris.
Belum 5 menit udah pada ngaku.
Iyalah, daripada
Ngaku aja mendingan lah.
Saya lanjutin ya.
Awas, jangan sampai delmannya kecing nang neng.
Terus makan sotomi di Cinang Neng.
Nanti saru, nanti ketuker.
Ya enggak lah, Ceng.
Naik delmannya itu ke terminal bis.
Eh, bagaimana kalau misalnya kita membuka tabungan untuk Lebaran?
Jadi setiap bapak-bapak diharuskan menabung untuk biaya Lebaran nanti.
Kum.
Kamu teh mama benernya kum nya.
Ya tapi kan itu bagus, Ceng.
Itu buat istri-istri yang tidak punya banyak uang.
Gampang atuh kum.
Kalau ditutup ya tinggal dibuka lagi aja.
Lebaran orang-orang punya banyak uang.
Kamu tuh kok seneng sekali sih ngeliat orang susah?
Semakin banyak orang susah, saya semakin merasa beruntung.
Karena saya merasa beruntung.
Saya semakin bersyukur.
saya semakin bersyukur
Bersyukur itu sangat penting loh.
Tanya tuh Pak Kemet.
Pak Ustadz Kang Dadang.
Tanya tuh Pak Ustadz Kemet.
Untung aja bukan si pedut yang ngaku-ngaku jadi ustadznya, kumnya.
Bisa rusak pemahaman agama orang se-Ciraos.
Emang Kang Dadang mau jadi ustadz, Ceng?
Jangan dibikin omongan.
Jadi bagaimana, Bu Atem?
Jennifer sudah mau sekolah lagi?
Alhamdulillah mau, Bu Guru.
Alhamdulillah ya, Bu.
Eh, ada Bu Atem.
Kebetulan ada Bu Dokter.

Kalau gitu saya duluan ya, Dok.
Gimana Jennifer sekarang, Bu Atem?
Jennifer sudah mau sekolah lagi, Bu.
Dia masih takut sama Ibu Yola.
Saya rasa Jennifer itu tidak takut sama saya, Bu.
Dia itu hanya.
Bu Yola lah.
Yang pertama kali tahu.
Kalau ternyata selama ini Jennifer itu berbohong.
Saya paham sekarang kalau begitu.
Jennifer itu kan.
Iya, Bu Atem. Oh iya, Bu Atem, maaf, saya boleh nggak ya tanya tentang masalah pribadinya Bu Atem sedikit?
Selama Bu Atem itu kerja di luar, Bu Atem pernah nggak ya punya pengalaman yang buruk?
Kayak misalnya Bu Atem itu pernah disiksa atau dianiaya oleh majikan?
Waduh, alhamdulillah Bu, saya tidak pernah dianiaya.
Ya kalau dimarahi sesekali ya siapa juga pasti pernah sama majikan.
Tapi syukur alhamdulillah saya disiksa tidak pernah, dianiaya tidak pernah. Saya dapat kerja yang enak.
Sepertinya saya harus pulang ya, Bu, sudah sore. Saya mohon izin pamit.
Kalau begitu, mari, assalamualaikum.
Kalau gini caranya, kita makin susah, Bu, buat ngerubah pola pikirnya Claudia.
Sebentar ya, Bu. Saya masuk dulu ke dalam.
Kamu pernah nggak cemburu sama istri kamu?
Ya pastilah, Ceng.
Semua orang tuh pernah cemburu sama istrinya.
Udah mulai panjang ngomongnya.
Balik deui.
Kamu cemburu kenapa sama Atem?
Pulang piknik dari kebun raya.
Terus ke mana, Ceng?
Jangan diganggu biar dia cerita.
Lanjutkan ceritanya, Doi.
Jeniper masih kecil.
Sampai sekarang juga masih kecil.
Jeniper anak saya maksudnya.
jeniper berapa umur
Jeniper umur berapa ya?
Paton, Paton.
Masih di bawahnya lagi, Kang Dadang.
Oke, 2 tahun.
Jeniper belum bisa jalan, Ceng.
Jeniper bisa jalan umur berapa ya, Kum? 1,5.
Lanjutkan ceritanya, Doi.
Sampai di mana tadi ceritanya, Kum?
Kamu sama Atem pergi ke Bogor.
Jennifer baru berumur 1,5 tahun.
Kan kamu barusan cerita, Doi.
Saya lupa kalau saya udah pernah cerita sama kamu, Kum.
Ini kita nunggu setengah jam.
Ceritanya baru segitu nih.
Kamu baru cerita sampai situ.
Sekarang lanjutkan ceritanya.
Saya lanjutin ceritanya ya.
Udah doi, nggak usah doi, nggak usah, nggak usah, nggak usah. Nggak usah doi.
Kan tadi kamu yang nyuruh.
Udah cepet lanjutin ceritanya.
Udah sabar dari tadi.
Jeniper saya gendong karena Jeniper baru bisa jalan.
Jeniper kan umurnya baru setahun setengah, Doi.
Iya, Ceng. Kan tadi udah dikasih tahu sama aku.
Ini si Ido ini kenapa nggak dipanggil polisi aja ya?
Suruh interogasi teroris.
Kalau dia yang nanyain tuh teroris, belum 5 menit udah pada ngaku semua.
Iyalah, daripada.
Ngaku aja mendingan lah.
Kang Dadang, Ceng, Kum.
Pulangnya naik delman ke.
Awas, jangan sampai delmannya kecing nang neng.
Terus makan sotomi di Cindang Neng.
Nanti saru, nanti ketuker. Mana cerita kamu, mana ceritanya Akum.
Ya enggak lah, Ceng.
Naik delmannya itu ke terminal B.
Alhamdulillah.